Tolong jangan libatin Michelle lagi. Apalagi sampai nyalahin dia.
Oh, ternyata kamu cuma bukan mempengaruhi anak saya.
Tapi kamu juga bisa membuat orang kasihan dan akhirnya ikut membela kamu.
Kamu benar-benar bermuka dua.
Pintar memanfaatkan keadaan.
Apa ini? Didikan orang tua kamu.
Dia pasti ngelakuin itu karena pengen ngancurin hubungan kita, Ra.
Oh, Dewi tahu kita pacaran.
Kalau kayak gitu, kenapa dia nggak langsung ngebongkar?
Aja sih hubungan kita.
Toh pada akhirnya otomatis anak-anak bakal nyuruh kita putus, ya kan?
Ya, Opa juga nggak tahu apa rencananya dia, Ra.
Tapi yang pasti, Papa gak mau hubungan kita kenapa-napa.
Rara juga gak mau kita kenapa-napa, Opa.
Apalagi sampai putus.
Rara tahu. Gimana kalau kita cari tahu bareng apa rencana Dewi?
Ayo, ayo kita cari tahu bareng apa rencana dia.
Gak asik nih dicuekin sama kerupuk kulit.
Thank you.
Aduh.
Aduh, aduh, ini.
Ini gimana sih?
Lu sengaja banget ya?
Kaki saya sengaja banget nih ditiban pakai kursi ini kan sakit berasa banget tau gak?
Gak ada di sini. Gimana?
Lebay banget. Lagian.
Gak gitu, madam, jelas aku pindahinnya ke sini.
Apa kecuali gua apa? Bohong.
Hah, sampai gue teriak-teriak emang kesakitan banget kok.
Udah, gue mau viralin aja nih di medsos.
Parah banget gak sih pelayanan di sini?
Udah lah, lain kali kita nggak usah datang ke sini lagi deh.
Pelayanannya nggak bagus.
Aduh, Mbak, mohon maaf untuk ketidaknyamanannya.
Ini hanya ada sedikit kesalahpahaman.
Tapi nanti saya akan perbaiki, saya janji.
Untuk ketidaknyamanan Mbak Mbak sama Masnya di sini.
Sama masnya juga di sini gimana?
Ya, saya mohon balik lagi Mbak sama Masnya ke bangku.
ini berdarah kayak gini
Michelle, udah dong. Kamu tolong dong.
Sekarang juga kamu bawa ke belakang terus kamu obatin kakinya.
Ayo madam.
Ini sakit banget.
Botol kecap nih memang pingin dibanting ya.
Selalu aja bikin gue kena masalah.
Gue gak bisa jalan.
Terus gimana jalan sendiri lah.
Ke belakang, Michelle.
Sampai semuanya pada percaya kalau kaki gue beneran sakit.
Ada kotak P3K di belakang.
Lu bisa hati-hati.
Ya lu dong, ini kan kaki gue sakit.
Lu mau bawa gua ke mana?
Ini sakit, aduh.

Sakit kan? Ini ya gue kasih tau.
Makanya gak usah bohong jadi orang.
Nyebelin banget sih.
Ya acting dikit gak apa-apa.
Bisa gak sih ke lain kali nih?
Kalau lo mau ngerjain gue itu pakai cara yang lebih pintar.
Karena gue tuh anak IPA pinter, gak kayak lo, tau gak?
Tapi keren kan ide gue tadi?
Gak ada keren-kerennya.
Udah deh, gue tau kenapa lu pura-pura, tau gak?
Lo sengaja kan biar dapet ngomong sama gue.
Udah gue kasih waktu 3 menit.
Karena gue ada masih banyak kerjaan.
Oke, kerupuk kulit, gue mau ngomong sama lo.
Lupa 3 menit ya, bisa cepet gak sih ngomongnya? 3.
Gue harap omongan bokap gue itu gak lo.
Masukin ke hati ya.
Karena lo gak pernah bawa pengaruh buruk untuk hidup gue.
Justru kehadiran lo di hidup gue.
Itu ngebawa sejuta warna-warni buat hidup gue.
Dan hidup gue tuh jadi lebih indah.
Dan karena itulah gue gak bisa jauh dari lo.
Lu jangan jauhin gue ya.
Nggak pakai diskon-diskonan pegangan tangan.
Ya udah, gue cuma minta lo jangan ngejauhin gue ya.
Karena tanpa lo di hidup gue jadi hampa.
Karena gue pengen denger lu ngoceh terus ke gue.
Lu ngegas, lu marah-marah ke gue.
Gue ngerti, gue gak minta lo tuh harus gimana gimana sekarang.
Karena gue ngerti lu pasti butuh waktu untuk nenangin diri lu.
Yang penting lo maafin gue dan jangan ngejauh dari gue ya.
Oke, waktu 3 menitnya udah selesai.
sebenernya udah lebih satu menit sih
Cuman buat lo, gak apa.
Jadi gue balik kerja.
Dan mulai sekarang jangan gangguin gue lagi, oke?
Makasih botol kecap.
Mau duduk di mana?
Mau pesen apa?
Selamat malam, selamat datang di kafe kami.
Saya pikir kamu bisa diajak ngomong baik-baik.
Dan bisa memperbaiki kelakuan kamu.
Tapi ternyata saya salah ya.
Kamu semakin keterlaluan.
Papa kenapa sih ikut campur urusan Rifki sama Michelle?
Papa ikut campur.
Karena papa gak mau kamu deket dengan seseorang.
Yang sama sekali nggak punya perasaan seperti dia.
Sakit. Tapi dia malah meninggal.
Rifki yakin ya papa bisa ngomong.
Karena Arin udah ngadu yang enggak-enggak kan ke papa.
Sebelum Papa nyalahin Michelle seperti sekarang ini.
Harusnya Papa cari tahu dulu kebenarannya kayak gimana, Pa.
Harusnya kalau kamu punya rasa malu dan sadar diri.
Saya nggak perlu dua kali ngejelasin dan maki kamu seperti ini.
Pak, udah Pak, stop. Om, maaf kalau saya ikut campur.
Ternyata kamu cuma bukan mempengaruhi anak saya.
Tapi kamu juga bisa membuat orang kasihan dan akhirnya ikut membela kamu.
Kamu benar-benar bermuka dua.
Pintar memanfaatkan keadaan.
Didikan orang tua kamu.
Sel, Sel, Sel.

Gak usah kerja.
Papa udah keterlaluan, Pa.
Ini semua demi kamu.
Sampai jumpa lagi.